Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil resmi bergabung menjadi kader Partai Golkar sejak 18 Januari 2020.
Namun teka-teki langkah politik RK untuk maju sebagai capres atau cawapres masih belum banyak diketahui.
Dalam kunjungannya ke gedung Transmedia di Jakarta Selatan, Ridwan Kamil menyatakan sikapnya sebagai anggota baru Partai Golkar.
Ia mengaku fokus mendukung kebijakan Partai Golkar dan tidak akan mendahului kebijakan partai.
Saat ini Partai Golkar masih mendorong Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto sebagai capres atau cawapres dalam pemilu 2024.
Sebagai anggota baru, Ridwan Kamil langsung menjabat Waketum bidang penggalangan pemilih Partai Golkar.
RK akan fokus mengajak generasi muda bergabung ke dalam politik.
Saya tidak banyak wacana pencapresan karena saya tahu diri.
Tapi kalau Jawa Barat, insya Allah sudah dikuasai.
Makanya fokus aja yang pasti.
Pasti, kalaupun nanti ada takdir, itu biarkan takdir yang ngatur.
Tapi tidak diambisikan, direkayasa dari sekarang.